Saudara, sinyal merapatnya partai di luar Koalisi Indonesia Maju.
Ketua Tim Kepala Strategis Prabowo Gibran.
Bahlil Lahadalia menyebut partai berwarna sejuk.
Akan bergabung dalam koalisi.
Akan bergabung ke dalam Koalisi Indonesia Maju.
Ini disampaikan oleh Ketua Tim Kerja Strategis Prabowo Gibran,
Saat ditanya soal potensi bergabungnya partai di luar koalisi.
Bahlil Lahadalia juga menanggapi baik.
Soal silaturahmi Presiden terpilih Prabowo.
Perbedaan pilihan politik antara Prabowo dan Surya Paloh.
Hanya sebatas pertarungan di dalam Pilpres.
Sementara itu, saat ditanya peluang akan merapat ke kubu Prabowo,
Menparekraf sekaligus Ketua Bapilu P3 Sandiaga menjawab,
Bahwa hubungannya dengan Prabowo selama ini terjalin baik.
Karena mantan mitra di Pilpres 2000.
Persatuan perlu diperkuat untuk membangun bangsa ke depannya.
Beliau saya.
Saya sendiri sudah memberikan selamat.
Prabowo saat rapat kabinet. Jadi mudah-mudahan nanti berbuah.
Terima kasih Pak, menang waktu itu di Sumatera Barat.
Dan Pak Prabowo pasti sangat punya kedekatan.
Parpol non-koalisi yang sudah punya sinyal kuat.
Akan bergabung ke koalisi Prabowo Gibran.
Setelah Prabowo berkunjung ke Nasdem Tower pada Jumat siang.
Soal sinyal merapatnya partai di luar parpol.
Sebelumnya juga pernah disampaikan oleh Wakil Presiden terpilih.
Ada lebih dari satu partai yang akan bergabung.
Tetapi Gibran belum mau menyebut detail nama.